Anak geng Jebet salah kasih info.
Jadinya kayak gini.
Yang kita pergi itu bukan rumahnya Raya.
Ternyata yang kita pergi itu mesti tinju.
Ada yang lucu.
Mami gak percaya sama perempuan itu. Mami.
Nggak boleh ngomong kayak gitu ya.
Mami pokoknya harus temenin Reva terus.
Gue harus temenin dia terus.
Karena nyokap gue takut suatu hari nanti.
Istri muda bokap gue tuh bisa aja nyakitin bokap gue.
Ya kalau menurut gue ya, Ref.
Mendingan lo ikutin aja.
Pesannya dari nyokap lo.
Tapi gimana pun juga hati gue tuh berat buat ninggalin rumah gue.
Rumah yang banyak banget kenangan gue, Boy.
Kenangan indah sama nyokap lo itu bisa simpan di hati.
Itu kan cuma rumah doang.
Dan rumah itu benda mati.
Semuanya yang ada di rumah itu.
Dan kalau misalnya Tuhan pengen ngambil semuanya itu dalam sekejap.
Itu bisa aja, Ref.
Tinggal lo nya aja belajar mengikhlaskan semua yang diambil sama Tuhan.
Sekarang kan nyokap lu udah gak ada.
Lo harus belajar ikhlas, Rev. Ya.
Mungkin lo bener juga, Boy.
Katanya suruh tunggu di parkiran.
Tapi mobilnya papa nggak ada.
Wah, ini si papa rese.
Ini namanya ngerjain.
Sekali-sekali naik motor nggak apa-apa dong.
Udah keren gak?
Kayak abahnya Raya.
Udah, Mama nggak usah tahu.
Kostumnya kurang cocok.
Hah, kurang cocok.
Yang cocok mah yang gimana dong?
Sama seperti anak motor.
Oh gitu.
Pakai helm dulu.
nanti dia nunggu

Naik motor.
Salah. Nggak punya.
Siap, Mah? Siap.
Pak, seru Pak, kita pacaran lagi ya Pak.
Iya, kita udah kayak anak remaja ya. Remaja tua.
oke gitu lah
Seru nih dari anak-anak.
Kenapa?
mantap gitu mama
apa dah kenapa
gak tahu bu
Salah kasih info.
Yang kita pergi itu bukan rumahnya Raya.
Ternyata yang kita pergi itu mesti tinju.
gak ada yang lucu
Cu.